Ada nama Akang juga.
Selfie minta izin gak sama mama?
Lo tau gak kenapa gue itu?
Bisa dicerai sampai 3 kali.
Karena gue itu gak bisa dandan.
Gue juga gak bisa genit-genit.
Kayak cewek-cewek lain yang udah ngambil laki gue.
Tapi cara lo ngomong aja kayak cewek genit.
Kan gue gak mau.
Laki gue itu sampai kepincut cewek lain.
Yaudah, ajarin gue dong ya.
Urusan itu beres.
Udah taruh sini.
Oma jahat, ini gara-gara.
Indri benci sama Oma.
Jangan sentuh.
Kok jahat kenapa?
Lah paling soalnya Indri ngerti mak.
Nek inyong disuruh kerja terus sama mama ke.
Mulut lu tuh ntar gua lakban nih.
Bikin orang jantungan kaget aja.
Mudah-mudahan Ibu Puput bisa cepat hamil ya, Kang.
Kasian Pak Aji.
Indri, kalau ada apa-apa cerita sama mama dong.
Mungkin teman-temannya udah tahu, Kang.
Kenapa sih harus aku?
Mau marahin temen-temennya, Kang?
Kakang, jangan, Kakang.
kasih tahu papa
Ini pasti temen-temennya udah baca berita ini deh.
Nah, Guntur, ini ruangannya si Om. Itu Om.
Salim dulu sama Om.
Oh iya, Beb. Tadi aku lewatin ruangannya Pak Rijal. Kok nggak ada?
Oh, dia itu lagi keluar sebentar. Katanya ada urusan penting apa?
Kenapa? Guntur mau main.
Duduk sama Om.
Beb, nggak ganggu kerjaan kamu.
Tenang aja, semua sudah aku save.
Ini ya, Guntur. Masuk sini. Sini. Baru kita.
Ada nama Mina, Kang.
Selvi minta izin gak sama mama?
tidak ada yang bisa dipercaya

Bilang apa sama si Indri?
Kenapa dia marah-marah sama gue?
Marah marah kenapa, Mak?
Dia bilang gue jahat.
Emak jahat kenapa?
Mana gua tahu.
Aja.
tidak ada yang bisa dipercaya
Mungkin gara-gara ini, Oma.
Baru bulan lalu gue beliin dia.
Bagus.
Baru.
berita yang ditulis selfie ma
Berita yang ditulis Selvi, Mak.
berita yang ditulis selfie ma
Berani-beraninya dia ngejelekin barang cucu gue.